Muhammad Bagas ditemukan sudah tak bernyawa oleh warga di aliran Sungai Cipalasari,
Kecamatan Dayeuhkolot, Kamis pagi.
Jasad bocah 6 tahun ini kemudian langsung dievakuasi ke Mapolsek Dayeuhkolot.
Korban terbawa arus deras Sungai Ciregol, Kota Bandung 2 hari lalu.
Saat hujan deras, korban yang hendak pulang bersama ibunya terpeleset.
Saat menyeberang selokan dan terbawa derasnya air.
Ibunya sempat melompat untuk menyelamatkan Bagas, namun tidak berhasil.
Ibu korban sendiri bisa diselamatkan oleh warga setempat.
Ini udah hilang berapa lama?
Udah 3 hari.
Pulang sama ibunya, pulang dari bank.
Dia terperosok masuk ke
Hanyut gitu. Ya, terbawa hanyut. Ini.
Ya sekarang belum sadar, Pak, dari kemarin. Maksudnya pas kejadian itu?
Ibunya juga sempat mau ke bawah arus, cuman.
Bisa diselamatin sama tukang parkir yang di BRI.
Orang tua dan kerabat korban selanjutnya meminta agar jasad korban
Bisa langsung dibawa ke rumah duka untuk segera disemayamkan dan dimakamkan.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.